Istilah startup mengacu pada sebuah usaha yang baru dirintis dan menerapkan inovasi teknologi.
Kemudian menjadi solusi dari sebuah masalah di masyarakat.
Menurut lembaga pemeringkat startup asal Peru, startupranking.com,
Saat ini Indonesia memiliki 2.379 startup.
Jumlah pengguna internet di Indonesia yang mencapai angka 205 juta.
Menjadi alasan tumbuhnya startup di tanah air.
Seiring berjalannya waktu, banyak di antaranya yang tidak mampu bertahan.
Dalam ketatnya persaingan di era ekonomi digital.
Sepanjang tahun 2022, setidaknya ada 19 startup dan perusahaan digital di Indonesia.
Yang melakukan pemangkasan jumlah karyawan.
Mulai dari SiCepat, Link Aja, JD.ID, TaniHub, Zenius, Shopee Indonesia,
Toko Kripto, Carsome, Fabelio, Grab Kitchen, hingga Indosat Ooredoo.
Sedangkan di dunia per 25 Oktober, dilansir dari trueup.io,
Terjadi sebanyak 987 PHK dalam perusahaan teknologi.
Dengan hampir 152 ribu orang yang terdampak PHK.
Jangan mempunyai pikiran PHK itu negatif. No.
PHK itu sebenarnya shifting, Bu.
Bisnis yang sudah tidak bisa dipakai lagi kemudian hari.
Berubah ke suatu bisnis atau konsep yang dibutuhkan masa depan.
Sebenarnya hanya shifting.
Makanya ada PHK.
Padahal jika perusahaan itu bisa transformasi,
Itu tidak terjadi PHK sebenarnya menurut saya.
Itu hanya shifting model.
Kegagalan startup bertahan tidak lepas dari sejumlah faktor.
Pakar ekosistem e-commerce, fintech, dan digital Agus Chandra mengatakan,
Perusahaan startup biasanya memiliki sifat disruptif terhadap industri yang sudah ada.
Untuk membangun ekosistem sekaligus melakukan riset pasar,
Salah satunya dengan cara royal, memberi bonus, atau dikenal dengan istilah bakar uang.
Saat investor masuk untuk memperluas pasar,
Startup menggelotorkan dananya untuk memberi subsidi dan harga murah kepada konsumen.

namun tak cukup hanya kuatnya permodalan tetapi diperlukan kekuatan
Hanya kuatnya permodalan, tetapi diperlukan.
Kreativitas dan strategi jitu untuk menjaga permodalan tersebut.
Serta menyisakan modal saat ada badai dari faktor tidak terduga yang menghantam.
Seperti kondisi politik, dinamika ekonomi global, dan perubahan perilaku konsumen.